Banteng Muda Indonesia atau BMI merayakan ulang tahun ke-22 pada 29 Maret.
Dengan mencetak rekor muri sebagai lukisan mural disabilitas terbanyak.
Melalui kegiatan ini, BMI berharap bisa terus memberikan perhatian penuh kepada kaum disabilitas.
Banteng Muda Indonesia atau BMI mencetak rekor muri sebagai lukisan mural disabilitas terbanyak.
Penghargaan diberikan langsung kepada BMI dan peserta lukis mural disabilitas.
Di Sekolah Partai PDI Perjuangan Lenteng Agung, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Dan alhamdulillah setelah direncanakan berbulan-bulan.
Kawan-kawan bersama gotong royong dengan kami semua bisa menghasilkan rekor MURI.
Yaitu melukis mural dengan tema kebangsaan dan generasi muda ke depan.
Dengan kawan-kawan terbanyak, itu sekitar 100 sampai 150 orang.
Acara ini merupakan rangkaian dari perayaan HUT ke-22 BMI yang digelar sejak Januari 2021.
BMI telah menyelenggarakan beberapa kegiatan.

Antara lain santunan dan perayaan Natal bersama anak yatim.
Penanaman pohon, penyebaran benih ikan, webinar pelatihan UMKM,
Seni lukis mural disabilitas, hingga turnamen nasional e-sport.
Puncak perayaan HUT ke-22 BMI dimeriahkan penampilan penyanyi Rosa.
Pertunjukan teater, hingga musik.
Acara juga dihadiri sejumlah deklarator BMI.
Seru banget ya, seru maksudnya kayak banyak anak mudanya.
Terus udah gitu tadi juga banyak anak disabilitas.
Yang bisa apa ya, membuat art gitu bagus-bagus. Terus.
Seru sih acaranya juga simple, sederhana, tapi kekeluargaannya kuat.
Semangat terus membangun Indonesia dan semoga sukses selalu.
Sehat selalu dan juga semoga bisa jadi pemimpin-pemimpin bangsa yang hebat.
Saya ingin mengucapkan selamat hari ulang tahun Banteng Muda Indonesia yang ke
22 yang
dan seharusnya juga semoga bisa jadi pemimpin pemimpin bangsa yang hebat

Muda Indonesia bisa melahirkan generasi-generasi yang paling terbaik.
Generasi-generasi emas dalam membangun masa depan Indonesia.
Vino menambahkan, BMI akan terus memberikan perhatian penuh kepada kalangan disabilitas.
Pihaknya akan menggelar sejumlah program.
Termasuk pelatihan keterampilan bagi para disabilitas dan kaum muda.